7 prajurit TNI Angkatan Darat dan 24 personel pendukung yang mengikuti lomba tembak.
Yakni lomba menembak ASEAN Armies Rifle Meet atau AARM yang ke-26 di Filipina.
Kini sudah kembali ke Indonesia.
Mereka langsung disambut oleh Danjen Kopassus di landasan udara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Kontingen AARM Indonesia kembali sebagai juara umum dengan membawa 6 trofi.
Danjen Kopassus Mayjen TNI Madsuni menyambut kedatangan kontingen TNI AD yang mengikuti lomba menembak ASEAN Armies Rifle Meet atau AARM ke-26 di Manila, Filipina.
Di landasan udara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Kontingen TNI AD yang berjumlah 61 prajurit, 37 penembak dan 24 pendukung kembali dengan membawa 6 trofi.
Di antaranya 3 trofi individu dan 3 trofi tim.
Kontingen juga berhasil.
Persembahkan 21 medali emas, 15 medali perak, dan 14 medali perunggu.
Dan keluar sebagai juara umum dalam ajang lomba IIRM.
Menurut kepala tim kontingen, tahun lalu timnya berada di urutan kedua setelah Thailand.
Hal tersebut menjadi motivasi bagi kontingen Indonesia untuk kembali merebut kembali gelar juara umum.
Saya selaku Danlad RM ucapkan rasa bersyukur.
Tahun kemarin tim ARM Indonesia.
Mengalami kekalahan dengan bangga di urutan kedua.
Suatu alasan kuat bagi kami untuk tahun ini merebut kembali gelar juara umum.
Dan kami bisa mengibarkan bendera merah putih di tanah Filipina.
Medali yang diperebutkan ada
Kemudian untuk kontingen tim RM Indonesia kita memperoleh 21 medali emas.
Dari hari kelima itu kita sudah tidak terkejar.
Sudah dipastikan bahwa tim RM Indonesia sudah bisa menjadi juara umum.
Tantangan terberat di sana.
Itu juga salah satu faktor yang menjadi kelebihan tim RM Indonesia.
Yaitu tim RM Indonesia bisa mampu beradaptasi.
Dan ini dimiliki oleh tim ARM Indonesia.
Untuk secara umum, semua negara mempunyai peluang yang sama.
Tetapi di antara mereka, di antara 10 negara itu yang menjadi lawan terberat dari tim RM Indonesia.
Yaitu yang pertama dari negara Thailand.
Lawan terberat kedua yaitu tuan rumah, yaitu Filipina.
Lomba tembak IIRM adalah kegiatan tahunan Angkatan Darat Negara ASEAN.
Dari 26 kali penyelenggaraan, Indonesia sudah 11 kali menjadi juara umum.
F. Rizal, Jakarta.